Di tengah munculnya kasus pertama COVID-19 varian Omicron di Indonesia.
Dikutip dari CNBC Indonesia, Gubernur Bank Indonesia Peri Warjiyo mengatakan
Perkembangan sejumlah indikator ekonomi di Indonesia yang cukup baik.
Seperti surplus neraca pembayaran sebesar 3,5 miliar dolar Amerika sampai November 2022.
Selain itu, cadangan devisa mencapai 146 miliar dolar Amerika.
Menurut Perry, seluruh dunia memantau varian Omicron dengan seksama.
Dan Indonesia dinilai berhasil mengendalikan varian Delta.